Kenapa dalam situasi krisis global seperti ini malah berbondong-bondong ke luar negeri?
Dipamer-pamerin di Instagram. Apalagi pejabat.
Saya diundang ke luar negeri itu mungkin setahun bisa lebih dari 20 undangan.
Betul-betul saya rem, ini ada manfaat konkret enggak sih?
Karena juga keluar uang kita keluar itu.
Jadi hal-hal yang seperti itu rem.
Rakyat juga kita beritahu.
Gunakan untuk wisata di dalam negeri saja.